Cewek, nggak cocok dong kalau pegang-pegang yang tajam-tajam kayak gitu lagi nggak fashionable, nggak keren, tau nggak?
Gua kagak mau tahu. Sekarang juga lu cari tuh rumput ke sono.
Aduh, Non, gua kayaknya deket sama lu mau mati rasanya.
Gue bisa jantungan, ya. Pokoknya lu cari sekarang juga, kalau nggak awas lu ya.
Aduh, pokoknya gue udah gak sabar. Aduh, pokoknya cari.
Kan kamu gak mau kan tangan aku jadi kasar gara.
Gimana caranya? Tadi juga aku udah ngobrol.
Tapi dia nggak tahu caranya juga gimana EO yang benar.
Ternyata akal kamu sama aja kayak kambing.
Aku punya ide.
Bantuin aku ya.
Ambil selimut-selimut di situ tuh.
Ih, itu namanya bukan nyolong, tau gak sih? Itu namanya ngambil nggak pakai tanya-tanya.
Sama aja kali ya.
Ide kamu emang hebat, Yang.
Iya dong, Laura gitu loh.
Nah, sekarang dijamin kamu gak bakal dipupin atau dipipisin sama kambing-kambing lagi.
Sekarang kamu aman.
Bener ya? Aku setuju.
Oh, nah sekarang ini yang enak.
Tolong ya, kamu bawain susu-susu itu ke kamar mandi.
Buat apaan, Yang?
Ya udah cepetan yuk.
Pak! Pak! Pak, ke sini,
Eh, Bu, ngapain sih lu teriak?
Ini kambing lihat Pak, pakai selimut gue lagi.
Astagfirullahaladzim. Kambing gua diselimutin.
Wah, bener-bener nih, Bu. Ini pasti kerjaan dua anak itu.
Lu pasti tahu dah.
Eh, Jang, lu tahu kagak dua anak baru itu?
Enggak, Pak. Ini aja aku sedang kebingungan, Pak.
Itu tuh, itu Pak, itu.
Dua ember susu itu hilang, Pak.
Masya Allah, Bu. Dua ember susu hilang. Mana kambing gua diselimutin?
Keterlaluan. Bapak punya firasat. Ini pasti kerjaan dua orang itu.
Eh, Jang, lu bukain tuh selimut dari kambing tuh.
Bu, lu bantuin. Biar gue yang beresin.
Lumayan juga Japri meresin susu kambing.
Sekarang aku bisa mandi susu.
Susu kambing kan berkhasiat, biar kulit mulus.
Oh my gosh, kalian ngapain di sini? Aku lagi mandi. Ah, jangan lihat, jangan.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Ngapain lu di sini?
Aku tuh mandi.
Waduh, waduh, lu mandi pakai susu kambing.
Keterlaluan.
Enggak kok, Pak. Aku kan pengen kulit aku mulus kan.
Susu kambing kan berkhasiat daripada kulit bapak.
Kasar-kasar kayak salak.
Eh, lu tadi menghina gue, sekarang lu makin menjadi-jadi.
Lu emang keterlaluan ya? Lu ngelunjak sama gue.
Sekarang juga lu ganti tuh baju dan cari rumput untuk kambing gue.
Gagal deh mau disusuk sal.
Japri yang bener dong.
Nanti aku hitam, aku tuh baru mandi susu, tahu nggak sih?
Pak, motong rumputnya yang sebelah mana ya?
Oh my gosh, gak jauh banget, sini aja.
Eh, denger ya, di sini nih kagak ada rumput untuk kambing gue.
Jadi lu harus cari di sono no.
Aduh, Pak. Ah, di sini aja.
Nih bangkunya dipakai dong, Yang. Kamu gimana sih udah dibawain bangku ah.
Pak, perlu berapa banyak sih rumputnya?
Lu ambil nih begini nih. Nah, satu.
Pak, pinter deh ngelakuinnya.
Bapak terusin aja ya.
Waduh, denger ya, lu yang dihukum bukan gue.
Sekarang juga lu cari tuh rumput ke sono.
Pak, saya kan cewek, nggak cocok dong kalau pegang-pegang yang tajam-tajam kayak gitu lagi.
Fashionable, gak keren, tau gak?
Gua kagak mau tahu. Sekarang juga lu cari tuh rumput ke sono.
Aduh, Non, gua kayaknya deket sama lu mau mati rasanya.
Gue bisa jantungan, ya. Pokoknya lu cari sekarang juga, kalau nggak awas lu ya.
Aduh, pokoknya gue udah gak sabar dah. Aduh, pokoknya cari.
Kan kamu gak mau kan tangan aku jadi kasar gara-gara motong-motong rumput?
Terus nanti gimana pegang muka kamu?
Ya udah, kamu potong rumput buat aku ya.
Yang, tapi kan di sana gimana gitu pemandangannya, Yang?
Kayaknya aku kenal suara itu.
Oh, bener aku kenal suaranya.
Ada apa sih, Rangga?
Udah deh, aku kan udah bilang, aku mau putus.
Jadi nggak ada yang perlu diomongin lagi.
Kamu gak usah mikir aku lagi, gak usah pokoknya datengin aku lagi. Kamu pergi aja.
Ra, tolong Ra, ngomong baik-baik sama aku, Ra.
Aku tahu itu bukan keputusan kamu.
Eh, lu nggak ngerti bahasa Indonesia? Hah?
Si Laura tuh udah minta lu jauhin dia. Jadi itu artinya lu suruh pergi.
Tau gak? Gue juga udah ngomong sama lu dulu, jangan deketin Laura lagi.
Kalau nggak lu bakal berhadapan sama gue.
Tuh, dengar nggak kata pacar aku apa?
Ra, aku tahu, Ra. Kamu putusin aku karena Opi, kan?
Aku mau bilang sama kamu, aku akan ngomong sama Opi dan dia akan ngerestuin hubungan kita, Ra.
Udah, aku bilang kan aku mau putus. Udah, daripada kita berdua sengsara gimana?
Udah deh, mendingan kamu pergi sebelum aku marah terus benci sama kamu.
Udah, mending kamu pergi aja. Kamu pasti bahagia sama orang lain.
Nanti kamu juga tahu, mendingan sekarang kamu pergi deh.
Ra, kita harus ngomong, Ra.
Udah jangan ganggu aku lagi kerja tau nggak?
Eh, Laura, kerja.
Be, sini Be.
Kan bos aku marah.
Beh, ini orang nih gangguin si Laura.
Udah gitu, Babe dibilang kumisnya kagak enak, mukanya kagak enak, pokoknya hancur dah Babe.
Kita kagak boleh kerja. Kita dilarang-larang, Be.
Sama dia nih, sama dia.
Waduh, lu tahu ya, gua nih jawara, gua udah bunuh 15 orang.
Hah? Apa lu mau yang jadi ke-16?
Buset dah, nantang lo.
Pak, tunggu, Pak.
Eh, lu sekarang juga pergi dari sini.
yah ilah pergi lo

nah pasti kita datang dah
well disini sayang kedua
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.